Tapi angkat deh, Put, takutnya penting lagi.
Saya kenal dengan pangeran.
Kalau boleh tahu.
Pangeran jatuh dari jembatan.
Nah, gue kan nyusulin lu.
Nah, si Gio tuh nyusulin si Dinda.
Pangeran belum nemuin Putri.
Dan Putri kepikiran banget sama pangeran.
Dia khawatir banget sama pangeran sekarang.
Emang terakhir kalian ke mana sih, Tak?
Tak jawab dong.
Kan kasihan nih Putri nungguin.
Terakhir sih kita bertiga ketemu Om Raymond.
Di salah satu kafe milik Om Raymond.
Dan di sana ada Om Jojo juga.
Di sana pangeran sempat.
Ngancem-ngancem Om Raymond juga.
Lo beneran gak tahu pangeran ada di mana?
Soalnya tadi dia sempat bilang sama gue.
Ya tadi sih emang pangeran habis bahas soal Mel.
Yang berita di media sosial.
Yang lagi viral itu Om Raymond.
Ya, tapi kan di sana juga ada gua sama Gio.
Cuma setahu gue sih dia bilang ke gue.
Kalau dia mau nemuin lo.
Makanya gue nggak tahu sekarang dia ada di mana.
Cari tahu keberadaan pangeran di mana sekarang.
Ya Put, lo tenang aja.
Nanti gue bantu buat telepon pangeran terus ya.
Yaudah kalau gitu, kalau ada kabar apa pun lo langsung kasih tau gue ya.
Soalnya gue takut banget dia kenapa-napa.
Ya, gue janji gue bakal bantuin lu buat teleponin terus.
Dan gue bakal cepat-cepat kasih kabar buat lo, oke?
Pangeran, lo harus kuat ya.
Gue gak mau terjadi apa-apa sama lo.
Besok batas waktu terakhir.
Untuk pembayaran hutang-hutangku ke bank.
Gimana aku harus bayar semua utang?
Utang perusahaanku ya.
Aku harus bisa neken Lydia.
Supaya dia bisa bantu aku.
Untuk melunasi semua hutang-hutangku di bank.
Semua udah disita sama bank.
Aku gak mau kehilangan.
Sisa asetku yang masih tertinggal.
Aku gak mau.
Tahu.
Nggak bisa dihubungin, Pak.
Apakah sudah berhasil menghubungi orang tua korban?
Tapi tidak diangkat.
Saya mengerti.
Jadi rumahnya sudah lama tidak ditempati?
Karena secepat mungkin.
Keluarga harus tahu kondisi korban.
Lihat histori panggilan terakhir, Pak.
Siapa tahu dari situ.
Kita bisa menghubungi.
Ayo Pak, kita cek ke dalam, Pak.
Susah banget sih mau tidur.
Perasaan gue dari tadi gak enak banget.
Tapi gue gak tahu kenapa.
kamu belum tidur put
gak bisa tidur bu
Aku bingung deh.
Rasanya aku gak tenang.
Tapi aku nggak tahu kenapa.
Kamu tuh harus paksain tidur, sayang.
Karena kalau kamu gak istirahat.
Masalah kamu apa pun.
Jangan bikin kamu sampai stres.
Karena yang ada takutnya kamu drop.
Siapa sih malem malem telpon kamu?
Nggak tahu nih, Bu.
Nomornya nggak dikenal.
Lagi.
Saya kenal dengan pangeran.
Kalau boleh tahu.
Pangeran jatuh dari jembatan.
Pekerjaan.
gak tau kalau powinjau
biarpun saya juga
tidak mau bayar gendung ini
Gedung ini punya saya sendiri.
Tapi kan saya harus mengeluarkan biaya-biaya yang lain.
Gaji pegawai, ya termasuk gajinya Dinda.
Biaya air, listrik, dan sebagainya.
Apa kamu sama teman-teman kamu itu memikirkan sampai ke situ?
Band kamu itu.
Udah seperti magnet sekali di kafe kenangan ini.
Kamu sama teman-teman kamu tidak ada rasa tanggung jawabnya.
Absen tinggal absen.
Udah kejar aku.
Sedih, sedih banget.
Pak Niko tenang dulu ya, Pak.
Ya mungkin Pak Niko bosen dengan kata-kata ini.
Cuman gak ada kata-kata lain selain saya mewakili nama Dead Flowers.
Minta maaf, Pak, sekali lagi.
Kita lagi punya masalah dan urusan yang bener-bener gak bisa ditinggalin, Pak.
Tapi sampai kapan urusan kamu itu dan teman-teman kamu itu selesai? Ah?
Karena setiap absen katanya ada masalah mulu.
Masalah, masalah, masalah.
Ya maaf, Pak.
Namanya kita ketiban masalah tuh gak ada yang mau.
Halo Tak, kenapa?
Lu jangan bercanda, Tak.
Yaudah, gue jalan ke rumah sakit sekarang ya.
karena saya harus ke rumah sakit
Pangeran kecelakaan, dia jatuh dari jembatan, Pak.
Maksud saya pangeran baik-baik aja dan gak sampai.
Pak, Pak Niko tuh gak boleh ngomong macem-macem dong, Pak.
Pak Riko mau nyumpahin pangeran?
Harusnya doain dia supaya baik-baik aja, Pak.
Iya, saya cuma tanya keadaannya pangeran aja kok.
Yaudah kalau gitu saya permisi, Pak.
Pak.
Sana pergi.
Put, lo tenang dulu ya.
Sekarang lo menuju ke rumah sakit kan?
Yaudah kalau gitu gue sama Atta juga menuju ke sana ya.
Kita ketemu di rumah sakit nanti, oke?
Tak, gimana? Lo udah hubungin Gio?
Gio langsung ke RS katanya.
Cuma sekarang ini justru gue lagi khawatir sama Om Alex.
Takutnya Om Alex belum tahu soal kabar ini.
Soalnya gue telepon-teleponin dari tadi Om Alex gak angkat-angkat nih, Cit.
Sampai jumpa.